Tampak istri Ganjar Pranowo itu banyak mendengarkan wejangan dari ibunda dari Alisa.
Ya, ini kan Perdana Menteri baru Liz Truss.
Kita harus pilih dulu di mana sih yang prioritas kita lindungi dan kita jaga supaya lestari.